Hari ini Bank Indonesia menggelar rapat Dewan Gubernur untuk memutuskan kebijakan moneter menyikapi pelemahan rupiah.
RDG kali ini akan dipimpin oleh Gubernur BI terpilih Peri Warjiyo.
Bank Sentral diprediksi menaikkan suku bunga acuan sebesar 25 hingga 50 basis poin.
Ekonom senior Indef Aviliani menilai kenaikan suku bunga acuan BI 7 Day Reverse Repo Rate belum tentu diiringi oleh kenaikan suku bunga perbankan.
Apabila BI menaikkan suku bunga sebesar 50 basis poin, tidak akan menurunkan pertumbuhan kredit secara signifikan karena banyak bank yang memiliki likuiditas tinggi. Bahwa ada tanda-tanda Bank Indonesia juga akan menaikkan suku bunga ya. Tetapi saya melihat sendiri bahwa kondisi ini memang harus direspon dengan cepat, di mana kita lihat.
The Fed sebagai indikator ya kan sudah menaikkan sekitar 25 basis point dan kelihatannya tahun ini bisa sampai dengan 75 bahkan 100 basis point ya.
Sedangkan kita belum merespon sama sekali kenaikan ini.
Jadi sebenarnya sekarang kalau kita lihat capital outflow sudah cukup besar, baik itu penjualan saham ya maupun juga sebagian obligasi pemerintah kan gitu.
Nah, ini menunjukkan juga obligasi pemerintah kita yang baru dijual juga rasa-rasanya dulu oversubscribe, sekarang justru sepi gitu kan.
Ini menunjukkan bahwa respon pasar terhadap suku bunga kita tuh harusnya sudah mulai menaikkan.
Jadi saya melihatnya.
Harusnya BI rate ini akan naik ya, kalau 25 tuh resikonya masih sangat tinggi.
Jadi menurut saya sih paling tidak 50 basis point ya.
Kenapa? Dengan 50 basis point itu paling tidak satu mengamankan likuiditas.
Karena likuiditasnya menjadi penting untuk tidak mengerem arus keluar terus-menerus gitu ya.
Desakan untuk menaikkan suku bunga dikhawatirkan akan berdampak kepada masyarakat, terutama masyarakat yang masih mengandalkan suku bunga untuk konsumsi.
Bi rate nanti naik ya.
Silakan naik-naik saja.
Tapi tolonglah jangan mempengaruhi KPR gitu.
Karena kita untuk kehidupan sehari-hari aja sudah berat gitu.
Apalagi nanti kalau KPR akan naik, tentunya akan sedikit banyak mempengaruhi.